Daging sapi memiliki sumber protein yang baik dari sudut makronutrien protein dari daging hewani yang penting untuk pertumbuhan.
Ibu hamil dan anak-anak sangat membutuhkan protein dari daging sapi.
Berbagai kandungan dalam daging sapi berguna untuk mempertahankan massa otot.
Meningkatkan kinerja otot, mencegah anemia, menurunkan resiko diabetes, serta meningkatkan kesehatan jantung.
Keuntungan dari daging sapi sebetulnya karena menjadi sumber yang cukup baik untuk zat besi, zinc, dan vitamin B12.
Serta asam amino esensial yang cukup lengkap ya.
Nah, cuma ada cumanya, sapi ini mengandung lemak jenuh yang cukup banyak dibandingkan dengan telur, ayam, dan ikan.
Nah, dibandingkan dengan daging sapi, sebetulnya kita bisa mengasup yang namanya telur, ayam, dan ikan, terutama ikan.
Karena 2/3 dari wilayah tanah air kita adalah perairan.
Jadi sangat ironi kalau seandainya.
Kayaknya bangsa kita lebih banyak makan daging sapi misalnya, bukan makan ikan.
Dr. Tan Shot Yen menambahkan.
Masyarakat tidak perlu khawatir saat daging sapi berkurang di pasaran.
Karena ada beberapa alternatif agar kebutuhan gizi kita tetap tercukupi.
Telur, ayam dan ikan bisa menjadi alternatif yang tepat untuk mendapatkan protein yang sebanding dengan daging sapi.
Telur mengandung zat-zat yang berguna untuk kesehatan mata.
Peningkatan sistem syaraf.
Menjaga kesehatan kulit.
Membantu pertumbuhan otot.
Dan memelihara kesehatan tulang.
Sementara daging ayam.
Memiliki kandungan protein yang tinggi dan baik untuk pertumbuhan otot.
Memiliki kandungan vitamin dan mineral untuk membentuk sel darah merah.
Mengontrol tekanan darah.
Hingga menurunkan resiko kanker.
Tak kalah dengan kedua alternatif sebelumnya.
Ikan mengandung banyak protein yang sangat baik untuk pertumbuhan.
Nutrisi yang terkandung dalam ikan.
Yaitu asam lemak omega 3.
Selain itu, ikan memiliki sedikit lemak jenuh.
Protein yang tinggi.
Dan kalsium yang baik untuk pertumbuhan otak.
Jadi alternatif tidak mengkonsumsi daging sapi.
Justru barangkali ini udah momen bagi Indonesia untuk kembali makan ikan lebih banyak.
Dengan cara dipepes.
Ikan bisa dibikin ikan bakar tapi dibungkus dengan daun.
Lalu kemudian ikannya masih bisa dibikin ikan kuah asam.
Ikannya masih bisa dibikin ikan pange.
Kalau orang Sumatera.
Atau ikannya diarsik juga.
Atau ya kita sering membuat ikan pepes misalnya.
Yang menjadi masalah.
Apabila ikan, ayam, dan telur digoreng dengan minyak.
Maka kandungan yang ada dalam ketiga alternatif protein tersebut.
Bisa berubah menjadi makanan tinggi lemak. Bella Mulahela, Muhammad Iqbal,